Yang indah harus diuruk jadi pabrik.
Apalagi teh mereka bawa uang yang banyak.
Satu-satunya cara untuk melawan mereka adalah kesadaran.
Kalau tanah dan air ini kalau digarap dengan baik.
Insya Allah hasilnya akan lebih besar.
Akang mau mampir dulu.
Lain waktu aja, Dede.
Soalnya Akang mau balik ke kebun.
Masih banyak yang mau digarap.
Febri mau pinjam buku catatan Edward.
Febri juga udah ketinggalan pelajaran banyak.
Iya, kesian Febri ketinggalan pelajaran.
Kalau gitu nanti Edward nganterin ke rumah Febri ya.
Ayo. Ya.
Ya, Neng.
Udah, Pak.
udah deh pak

Depan rumah.
pak rem pak rem
pas depan rumah
Jeniper dikasih bu guru PR banyak.
Anterin Jeniper ke rumah Om Akum, Pa.
Bu Guru nyuruh Jeniper bagian PR untuk Om Akum.
Jeniper mau minta ajarin Kak Febri.
Kak Febri kan bukan bu guru.
Minta ajarin sama Bu Guru Yola aja ya.
Tapi semua PR Jennifer yang diajarin Kak Febri dapat nilai 10.
Bu Guru nyuruh Jennifer bikin PR seperti itu lagi.
Ya Jeniper tulis ulang aja atuh.
PR yang dapat nilai 10 itu.
Kalau emang bikin bu guru senang.
Iya, Papa benar.
Papanya siapa dulu?
Papa kan pinter.
Masuk aja, Bu.
Febri mau kunci kamarnya ibu ganti?
Sebenarnya sih bapak yang nyuruh.
Biar Febri tahu kalau bapak itu gak akan pernah.
Periksa kamar Febri lagi.
Bapak juga bilang kalau bapak nggak akan pernah.
Masuk ke sini lagi.
Dan gak akan pernah periksa barang-barang Febri.
Bapak mah selalu begitu.
Tapi Bapak udah janji gak akan ngulangin.
Febri harus percaya.
Setiap orang pasti pernah berbuat salah.
Kondisinya memang.
Pak Akum itu harus bisa terima.
Koswara bisa bertahan. Ikan.
Jadi Pak Akum itu.
Seperti ini. Saya harus bisa terima.
Karena kalau nanti Febri sudah sukses suatu hari nanti.
Dia itu nggak cuma bangga saja kepada ibunya.
Tapi dia itu juga bangga sama Pak Akum.
Seperti burung. Kita itu mencintai burung.
Tapi kita nggak cuma mengajarkan burung itu untuk menyanyi di dalam sangkar saja.
Tapi kita itu mengajarkan burung itu untuk terbang.
Supaya burung itu bisa terbang untuk mencari dunianya sendiri.
Suster ada di dalam tapi kan ya ibu dokter.
Suster ada di dalam. Emangnya kenapa, Pak?
Tidak baik kalau bicara berdua di dalam ruangan, bukan muhrim.
Manusia itu berasal dari tanah.
Jadi tanah teh begitu penting.
Tapi yang Akang lihat, warga di sini tidak menghargai tanahnya.
Padahal negeri kita disebutnya tanah dan air.
Pasti teh orang-orang dulu mengerti.
Bahwa tanah itu penting.
Akang tidak mau menjual tanah Akang.
Akang akan berusaha untuk memperjuangkan dan mempertahankannya.
Dan berusaha mengajak warga di sini.
Untuk menghargai apa yang mereka miliki.
Kang Bagja teh hebat. Punya cita-citanya bagus.
Kecintaan tanah dan air itu teh harusnya dimulai dari kesadaran diri.
Dimulai dari sesuatu yang kecil.
Ini bukan masalah uang.
Tapi masalah eksistensi.
Tanah dan air itu teh bukan hanya sekedar kebendaan.
Tempat kita menanamkan cita-cita.
Harapan dan impian.
Hanya orang yang punya rumahlah.
Yang tahu tempatnya kembali.
Aku
Ayo, Cek.
Ini.
ia dieruskan oleh
dan memus situations
yangtraining sebenarnya disekualasikancribe
Kamu bisa cinta sama si Dede karena kalian teh dekat sejak kecil.
Tapi setahu saya, awalnya si Dede teh nggak suka.
Iya sih, Kang. Kita baru pacaran waktu pindah-pindahan longsor itu.
Kalau si Dede selalu berdekatan dengan laki-laki yang jodohkan sama Maeros.
Lambat laun mereka teh pasti saling menyukai.
Cinta aja gak cukup, Sobri. Butuh perjuangan.
Karena perjuangan itulah yang membuktikan seberapa besar cinta kita.
Yaudah Kang, saya pamit dulu.
Makasih ya, Kang.
Akang gak pernah bermusuhan sama pabrik.
Pabrik teh bagus, membuka lapangan pekerjaan.
Yang akang sesali.
Kalau misalkan tanah yang subur, yang indah, harus diuruk jadi pabrik.
Apalagi teh mereka bawa uang yang banyak.
Satu-satunya cara untuk melawan mereka adalah kesadaran.
Kalau tanah dan air ini, kalau digarap dengan baik, insya Allah hasilnya akan lebih besar.
Akang mau mampir dulu.
Lain waktu aja, Dede. Soalnya Akang mau balik ke kebun, masih banyak yang mau digarap.